Dengan adanya surat itu, maka Wagub Sumatera Utara petahana Musa Rajekshah alias Ijek menjadi pesaing Bobby untuk mendapatkan tiket maju di Pilgub melalui Golkar.
Ijeck mengaku siap bersaing dan akan mengikuti arahan DPP Partai Golkar kepada siapa rekomendasi calon gubernur akan diberikan nanti.
Soal Bobby, Ijeck mengaku komunikasi keduanya berjalan baik.
Apa pun keputusan ketua umum kita akan terima.
Dan semuanya itu keputusan ada di Ketua Umum DPP Partai Golkar.
Secara penugasan sekarang ini ya kita bergerak, bekerja semuanya untuk melihat siapa yang nantinya akan dinilai oleh DPP yang lebih berpotensi untuk menjadi calon gubernur Sumatera Utara.
Yang nanti menjadi calon yang akan maju.
Pastinya kita mau bersaing, bertanding secara sehat.
Sama seperti periode sebelumnya, saya menyampaikan kepada tim pada waktu itu Eramas, dalam kita memperoleh atau mencapai kemenangan pertama.
Jangan ada menjelek-jelekan orang lain.
Tidak hanya Bobby Nasution dan Icek, kandidat lain yang menguat adalah Gubernur Sumatera Utara Edy Rahmayadi.
Edi menanggapi masuknya nama Wali Kota Medan mantu Jokowi Bobby Nasution di Bursa Pilgub Sumatera Utara.
Edi menegaskan, siapa pun boleh mencalonkan asalkan tidak ada aturan yang dilanggar.
Edi juga menyinggung soal larangan bagi-bagi beras di pilkada nanti.
Boleh untuk bercita-cita menjadi seorang pemimpin.
Bobby, mau Musa, mau apa pun, siapa pun dia.
Tetapi yang tidak boleh siapa? Yang tidak boleh melukai aturan yang ada.
Aturannya begini, ikuti begini.
Tidak boleh bawa beras, ya jangan pakai beras.
Jangan bawa yang melakukan intervensi melalui kekuasaan, ya jangan lakukan itu.
Memang hingga kini belum ada nama pasti siapa akan maju dalam Pilgub Sumatera Utara.
Pertarungan politik memperebutkan kursi gubernur dan wakil gubernur Sumatera Utara juga diprediksi menjadi cukup panas.
Karena ada sejumlah tokoh politik yang akan maju.
Pilkada Sumatera Utara yang akan berlangsung pada bulan November nanti diperkirakan akan berlangsung sengit.
Bobby Nasution hampir bisa dipastikan akan maju melawan Gubernur petahana Edy Rahmayadi.
Lalu bagaimana peta kekuatan politik di Pilgub Sumut 2020?
Mampukah pilkada berlangsung secara adil tanpa adanya isu-isu intervensi kekuasaan?
Pagi ini kita akan membahasnya dengan sejumlah narasumber yang sudah hadir melalui sambungan Zoom.
Di antaranya ada Ketua DPP PDI Perjuangan Pak Djarot Saiful Hidayat.
Kemudian juga ada pengamat politik dari Universitas Sumatera Utara, ada Pak Indra Fauzan. Selamat pagi, Pak Indra.
Nanti juga akan menyusul bergabung ada Ketua Umum Partai, Wakil Ketua Umum Partai Golkar ada Pak Ahmad Doli Kurnia yang nanti akan segera bergabung.
Tapi saya ke ini dulu deh, ke Pak Jarod dulu.
Pak Jarod, ini kan kalau kita lihat kemarin begitu ya, Gubernur Petahana Pak Edi Rahmayadi kemudian mendaftarkan diri ke PDI Perjuangan.
Apa pertimbangannya kemudian PDI Perjuangan menerima Edy Rahmayadi dalam proses penjaringan ini?
Ya, memang sekarang di PDI Perjuangan itu lagi tahapan proses penjaringan bakal calon kepala daerah.
Baik dari eksternal maupun dari internal.
Jadi siapa pun warga negara Indonesia yang ingin menjadi pemimpin itu dipersilahkan untuk bisa mendaftar.
Siapa pun kita tidak bisa membatasi.
Tapi kita ya PDI Perjuangan juga sudah mempersiapkan kader kader dari internal partai.
Di Sumatera Utara itu bisa mengusung sendiri.
Tetapi kita sudah tugaskan bahwa meskipun bisa mengusung sendiri.
Pdi Perjuangan tetap membangun komunikasi yang baik dengan fraksi fraksi yang lain.
Posisi politik PDI Perjuangan di Sumatera Utara sangat kuat.
Itu juga banyak juga calon calon yang kita.
Godok, kita persiapkan untuk bisa maju di Sumatera Utara.
Kemudian kita juga mempersiapkan ada juga di sana Pak Rabidin Simbolon.
Itu Bupati Samosir, terpilih sebagai anggota DPR RI, Ketua DPD.
Ada juga Ketua DPRD Sumatera Utara, Dr. Sutarto.
Ada juga Sofyan Tan, DPR RI terpilih dengan suara sangat signifikan.
Jadi Adis, fungsi partai politik itu juga harus siap.
Mampu menyiapkan kader-kader internal untuk digembleng.
Dan PDI Perjuangan selalu menugaskan kader-kader yang terbaik.
Yang kita harapkan betul setelah menang.
Dia bisa melakukan ya, melaksanakan.
Tata kelola pemerintahan yang baik.
Karena terbukti ya, boleh dicek gitu ya.
Kebanyakan kepala daerah dari PD Perjuangan adalah kepala daerah yang berprestasi baik.
Kemarin Pak Edi Rahmayadi juga mendaftar, boleh, boleh.
Pak Musyara Jaksa misalkan kalau daftar di PDI Perjuangan boleh tidak?
Oke, jadi kalau dari luar partai PDI Perjuangan pun juga dipersilahkan begitu.
Walaupun kita tahu Pak Edi Rahmayadi ini kan dari Partai Golkar begitu.
Pak Musa Rajekshah dari Partai Golkar.
Ketua Partai Golkar Sumatera Utara.
Kalau misalnya kita harus bekerjasama dengan Partai Golkar.
Ya kita akan bekerjasama ya betul-betul Pak Musyawarah Besar kan juga sudah digodok di Golkar.
Apalagi beliau juga wakil gubernur.
Hubungan kami dengan Pak Edi Rahmayadi sangat baik.
Dengan Pak Musyarak Jaksa juga baik.
Oleh sebab itu terbuka peluang.
Karena masih cukup panjang.
Sekarang tahapan di partai adalah melakukan penyaringan.
Dan untuk melakukan fit and proper untuk mendalami ya kesiapan kandidat.
Termasuk bagaimana ya integritasnya, ya bagaimana kapasitasnya, bagaimana hasil surveinya.
Karena Sumatera Utara adalah daerah yang sangat strategis dan sangat penting ya.
Untuk bisa menjadi pintu depan ya bagi perekonomian Indonesia.
Karena dia berhadapan dengan negara negara tetangga.
Dan mempunyai potensi yang sangat luar biasa.
Jadi yang kita harapkan betul di Sumatera Utara.
Jangan sampai terjadi intervensi seperti pemilu kemarin.
Pilgub di Sumatera Utara bisa berlangsung.
Dengan jujur dan adil.
Tanpa ada cawe cawe dari penguasa.
Anda optimis dengan Pilgub Sumatera Utara ini tidak ada intervensi begitu dari mana pun?
Dan kita harus melakukan pengawasan secara intensif ya.
Siapa pun juga yang mencoba untuk mengintervensi.
Apakah itu melalui politisasi bansos misalkan?
Intervensi dan intimidasi yang dilakukan oleh APH.
Ini harus kita cegah.
Jangan sampai terjadi seperti itu.
Kita harus betul betul mampu ya menghasilkan pemimpin yang betul betul siap.
Siap untuk memimpin, yang punya pengalaman.
Yang mempunyai jam terbang tinggi.
Dan mampu menyelesaikan persoalan persoalan yang ada di Sumatera Utara.
Yang saya tahu, karena saya juga dari sana.
Gitu ya. Saya tahu persoalan Sumatera Utara.
Sungguh sangat luar biasa.
Tantangannya luar biasa, sangat kompleks.
Oke, tapi kan Anda mengatakan memang optimis.
Tapi kan kita melihat juga peluang dari menantu Presiden Joko Widodo ini.
Bobi Nasution untuk maju di Pilgub Sumatera Utara ini besar sekali loh.
Dulu Bobi ini berasal dari partai Anda.
Silakan saja kalau maju lewat mana pun ya.
Tapi yang tidak boleh adalah ya abuse of power.
Dan indikasi itu semoga saya salah ya.
Indikasi itu sudah mulai kelihatan ini.
Contoh coba dihitung berapa kali Pak Jokowi ke Sumatera Utara.
Jadi apa saja yang dilakukan seperti itu.
Presiden boleh ke mana saja ya.
Tetapi presiden juga harus adil ya.
Dan harus jujur ya.
Kalau memang bersaing meskipun itu menantunya.
Dan menantu kesayangan misalkan ya.
Biarkan dia bersaing secara jujur, secara fair.
Dan saya pikir kita harus menghormati proses proses demokrasi yang baik.
Pengalaman pemilu yang kemarin ya.
Februari kemarin itu pengalaman terburuk.
Karena itu demokrasi yang paling brutal dan paling buruk.
Banyak pengamat mengatakan seperti itu.
Dan itu dilakukan banyak sekali kecurangan-kecurangan.
Perpolitikan di Indonesia ya.
Pilpres terpilih itu berkali kali melakukan pelanggaran.
Pelanggaran etik di Mahkamah Konstitusi.
Pelanggaran etik di KPU.
Kemudian ada dissenting opinion.
Tentang sengketa hasil pemilu.
Nah, oleh sebab itu ya.
Jangan sampai ini terjadi lagi pada saat pilkada di mana pun juga.
Bukan hanya di Sumatera Utara.
Tadi saya juga melihat misalkan Kaisang misalkan.
Siapa lagi istrinya boleh juga.
Bahkan kalau cucunya sudah besar juga boleh juga.
Jangan sampai ada intervensi walaupun memang menantu kesayangannya.
Kalau tadi Pak Djarot mengatakan maju di Pilgub Sumatera Utara ya.
Kalau dari kekuatan politik sendiri di Sumatera Utara ini kan.
Kalau kita lihat cukup apa ya?
Cukup menarik begitu ada Pak Edi Rahmayadi.
Yang dulunya juga sempat berada di PDI Perjuangan.
Kemudian ada Pak Musa Rajeksa.
Bagaimana sebenarnya kekuatan politik di Sumatera Utara ini?
Kalau kita melihat ya Mbak ya.
Nama-nama itu kan memang sekarang ini nama-nama yang sedang mencuat ya.
Kontestasi politik lokal di Sumatera Utara ya.
Ada Bang Ijek ya.
Nah, memang tiga nama ini sekarang yang sedang apa namanya ya.
Sedang leading dalam percaturan politik di Sumatera Utara.
Dan tanpa menyampingkan tokoh tokoh lain.
Mungkin yang disebut oleh Mas Jarod tadi.
Sebenarnya Bobi dan Edi dan Musa Rajekshah ini lagi bersaing ya.
Walaupun sebenarnya lagi agak lama ya.
Kekuatan-kekuatan politik lokal ini kan agak berbeda ya.
Dan tantangan-tantangan politiknya juga seperti apa.
Pak Edi Rahmayadi bagaimanapun tidak bisa dikesampingkan ya.
Bagaimanapun beliau kan adalah ex gubernur ya.
Mungkin juga dulu lawan politiknya Mas Jarod ya.
Sehingga dinamikanya cepat berubah.
Jadi kalaupun misalnya sekarang mereka adalah tokoh tokoh yang mungkin elektoralnya bagus ya.
Tapi kan saya rasa partai partai politik ini punya mekanisme masing masing.
Mereka mungkin akan ada internal survei mungkin yang akan mereka lakukan.
Kemudian ada mekanisme mekanisme lain.
Walaupun sebenarnya ya tentu saja bisa saja nanti ada.
Dinamika dinamika di bawah ya seperti apa.
Dan kesiapan kesiapan ini kan juga sudah dilontarkan oleh masing masing tokoh ya.
Kemudian Edi Rahmayadi juga menyatakan siap.
Pak Musa walaupun menyatakan siap tapi kan agak maju mundur ya.
Karena Golkar juga belum menentukan sikap ya.
Karena Golkar nih kemarin memberi surat tugas ya.
Surat tugas ini yang kemudian sempat menjadi polemik di tingkat DPP mungkin ya.
Karena bagaimanapun kan kebutuhan elit lokal dengan elit nasionalnya kan kepentingannya berbeda-beda gitu ya.
Sehingga mereka perlu komunikasi yang lebih aktif secara internal.
Jadi ketiga tokoh ini memang leading, tapi saya rasa akan.
Tiga nama yang kemudian Anda sebutkan leading, Pak Edy Rahmayadi, kemudian ada Pak Musa Rajekshah atau Bang Ijek.
Mana yang paling berpeluang nanti akan bertarung di Pilgub Sumut antara Bobby kemudian dengan Pak Edy Rahmayadi?
Apa sebenarnya yang menjadi kekuatan Bobby Nasution di Sumatera Utara?
Bisa bersaing begitu dengan Pak Edy Rahmayadi, kita tahu petahana di Sumatera Utara.
Ya, kalau bicara kekuatan kekuatan politik mungkin kita bisa melihat ya.
Sekarang ini yang jelas kekuatan kekuatan politiknya.
Bobi mau tidak mau, suka tidak suka, dia dilihat pertama menantu presiden ya.
Bayangan, nah kira-kira gitu. Itu kan sebuah kekuatan politik ya.
Kemudian tentu juga kemarin partai pengusung, hampir partai partai pengusung yang mendukung 02 juga.
Itu kan sebuah kekuatan politik walaupun mereka belum menyatakan dukungan.
Tapi dengan adanya surat tugas dari Golkar dengan dari PAN kalau nggak salah itu kepada Mas Bobi itu, jadi saya rasa itu juga kekuatan.
Yang kedua, yang ketiga adalah bagaimanapun kan sekarang nanti dilantik di Oktober ya.
Gerindra, Pak Kaisang ya, itu kan bagaimanapun iparnya Pak Bobi juga itu menjadi sebuah kekuatan.
Walaupun tadi Mas Jarod sudah wanti-wanti.
Jangan ada abuse power ya, tapi kita melihat ini sebagai sebuah kekuatan, sebuah modal politik awal yang secara eksternal.
Nah, secara internalnya kan Mas Bobi sekarang menjabat sebagai wali kota Medan ya, wali kota Medan.
Jadi beliau bisa menunjukkanlah apa apa saja yang menjadi kerja beliau saat ini.
Misalnya beliau kan memviralkan beberapa program ya, seperti misalnya kemarin masalah parkir itu kan juga sempat heboh ya di Kota Medan.
Jadi itu modalnya adalah modal viral ya.
Viral ini akan kemudian menyebar ke masyarakat, kemudian menjadi pro dan kontra, dan itu tidak mau tidak mau kan namanya tersebut terus gitu ya.
Nah, kalau misalnya Pak Edi, Pak Edi ini kan bagaimanapun apa namanya gubernur.
Sumatera Utara periode yang lalu, beliau juga tersebut sebut namanya dan beliau juga saya rasa bukan tokoh sembarangan ya.
Bekas Pangkostrat, kemudian juga beliau gubernur, kemudian juga beberapa akselerasi politik beliau yang tidak bisa dikesampingkan.
Kemudian juga beliau saya rasa punya masa juga yang menjadi apa namanya ya, menjadi tolok ukur sebagai pendukung beliau.
Ditambah lagi kalau misalnya.
Memang PDIP mengusung Pak Edi, saya rasa ini jadi satu kekuatan yang tidak bisa diperhitungkan, yang tidak bisa diremehkan ya.
Sebab saya rasa PDIP menjadi kekuatan politik yang luar biasa ya saat ini, walaupun agak tergeser sedikit oleh Golkar ya di Sumatera Utara.
Tapi saya rasa kekuatan itu menjadi modal yang sangat baik ya apabila memang PDIP dan Pak Edi ini bekerja sama ya.
Kan kita bisa melihat nih, yang didatangi oleh Pak Edi pun partai-partai yang kemarin menjadi lawan politiknya partai-partai pengusung kekuasaan sekarang kan.
Ada lima partai yang kemudian sudah disambangi.
Cuma apakah memungkinkan saat ini walaupun dalam politik tidak ada yang tidak mungkin, PDIP misalnya bersatu sama PKS misalnya ya kan, mengusung kandidat tertentu.
Nah, ini juga jadi pertanyaan-pertanyaan ya kan. Sekarang.
Ini agak susah melebur, tapi apakah dengan kepentingan sama mereka akan bisa bersatu.
Jadi itu kekuatan-kekuatan politik yang memang apa namanya ya menjadi modal ya.
PDIP tidak bisa dikesampingkan karena dia mereka beberapa wilayah daerah itu menjadi daerah daerahnya PDIP, menjadi lumbung suaranya PDIP.
Walaupun kemarin di Pilpres agak sedikit berubah, saya rasa ini Pilpres dengan pilkada agak kan.
Walaupun kemudian Pak Jarod sempat mengatakan sebenarnya PDI Perjuangan bisa mengusung sendiri begitu ya di Pilgub Sumatera Utara.
Tapi kemudian Anda mengatakan Pak Indra, jika memang bergabung begitu ya, ada kemudian Nasdem, PKS, begitu PKB, PDI Perjuangan yang memang sudah disambangi oleh Pak Edi Rahmayadi.
Ini peluangnya justru akan semakin kuat begitu.
Pak Indra, Anda menyebutnya seperti itu?
Ya, PDIP kan tadi bisa mengusung sendiri ya Pak Jarod.
Dan saya rasa PDIP ini kan punya modal politik yang luar biasa ya.
Di 2018 ketika Mas Jarod turun pun itu di detik-detik terakhir dan itu di unpredictable ya sebenarnya ya kan.
Ketika ada manuver-manuver politik di tingkat atas ya, kemudian muncul Mas Jarod dan Bang Sihardi.
Pada masa lalu itu kita tidak bisa menyampaikan itu.
Bagaimanapun PDIP punya kekuatan, punya kekuatan politik yang baik.
Dan manuver politik PDIP ini kan terkadang sangat percaya diri, dia kan sangat percaya diri dengan kekuatan tadi.
Walaupun ini tadi pertanyaannya apakah PDIP bisa bekerja sama ya, bisa mencair sama PKS misalnya ya.
Dengan kalau Nasdem, dengan PKB dan lain sebagainya, saya rasa bisa saja.
Sulit, saya rasa sejarah politiknya agak berbeda ya.
Apabila kepentingan pilpresnya kemarin sama gitu ya kan.
Karena sama-sama mengalami kekalahan yang sama dengan apa tadi dissenting opinion tadi yang menurut Mas Jarod.
Tapi ya perlu komunikasi politik yang panjang ya.
Sebab elit elit di atas kan saya bilang tadi kepentingan elit pusat.
Karena PDIP di Sumatera Utara menjadi partai besar ya.
Jadi jangan sampai kekalahan ini malah marwah PDIP dipertaruhkan di sini.
Lalu bagaimana dengan Partai Golkar yang tampaknya juga percaya diri sekali begitu?
Apalagi jika ada di belakangnya nama Bobby Nasution.
Tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Bahas soal bagaimana nanti sengitnya atau memanasnya.
Pemilihan kepala daerah Sumatera Utara.
Apalagi ada nama Edi Rahmayadi.
Saya melanjutkan dialog saya dengan Pak Indra.
Pak Indra tadi sempat terputus begitu.
Golkar tampaknya percaya diri sekali begitu ya.
Apalagi sudah memberikan surat tugas kepada Bobi Nasution.
Yang kita tahu bukan dari kader Partai Golkar.
Justru ada nama Musa Rajekshah begitu.
Apakah memang karena menantu presiden ini bisa dikatakan jadi cukup kekuatan yang cukup besar?
Untuk memuluskan langkah Bobby Nasution di Sumatera I?
Ya, pertama kita juga harus apa ya?
Menyadari bahwa dalam politik itu kan tidak ada yang tidak mungkin ya.
Tidak mungkin, dan politik itu kan bukan.
Sehingga kemudian dengan kekuatan besar bisa saja dia menjadi menang dan lain sebagainya.
Saya rasa kita juga perlu melihat peta peta politik ke depannya seperti apa ya.
Karena bagaimanapun yang menjadi presidennya sekarang ini kan dari Gerindra ya.
Kalau nanti dilantik insya Allah ya.
Dan tentunya juga kita juga melihat nanti Bobi Nasution.
Belum punya partai politik yang dinaungi ya.
Dulu kan dia pernah di PDIP ya.
Di PDIP, kemudian ada dinamika pilpres.
Kemudian menurut PDIP ini tidak layaklah untuk dijadikan kader mereka.
Nah, bagaimana dan juga dari Pak Hasto juga sudah menyatakan bahwa yang lain boleh, Bobi tidak dan lain sebagainya untuk mendaftar.
Jadi kalau Golkar saya melihat ini perlu pertimbangan pertimbangan yang.
Sebab mungkin di survei sekarang kalau nggak salah beberapa waktu yang lalu saya mendengar dari surveinya Burhanuddin Muhtadi kalau nggak salah ya.
Perubahan mengatakan bahwa Bobi yang sedang unggul ya di survei mereka Januari kalau nggak salah.
Bobi lagi unggul berapa 30-an persen.
Kemudian ada Pak Edi Rahmayadi 17-an persen.
Dan Pak Musara Jeksa itu di sekitar angka di bawah 10% kalau tidak salah.
Nah, ini kan tentu jadi pertimbangan awal ya.
Walaupun kita akan menantikan survei survei lanjutan.
Dan yang akan dilakukan secara internal.
Dan Pak Musa ini kan itu tadi yang saya bilang.
Kepentingan elit nasional dengan keinginan elit lokalnya kan berbeda.
Terkadang kepentingan mereka berbeda ya.
Tentunya kepentingan elit nasional ini apalagi sedang dalam penyusunan kabinet saat ini.
Jadi tarik ulur dan bagaimanapun ini menjadi penting ya untuk dibawa.
Dan Pak Musara Jeksa punya modal.
Sebenarnya karena dia adalah wakil gubernur masa Pak Edi Rahmayadi.
Dan kemudian sekarang dia ketua DPD Partai Golkar di Sumatera Utara.
Jadi saya rasa ini menjadi catatan penting sebenarnya.
Dan loyalis-loyalis Golkar di Sumatera Utara saya rasa menginginkan, kemarin kan sempat mengatakan bahwa mereka menginginkan Pak Musara Jeksa.
Dan ini juga sempat terjadi dinamika di internal Partai Golkar sendiri, khususnya di Sumatera Utara.
Jadi keinginan elit dengan keinginan elit lokal ini kan berbeda.
Jadi perlu komunikasi yang lebih mendalam.
Dan ini menjadi masalah internal dalam Partai Golkar.
Walaupun nanti mungkin ada mekanisme mekanisme ya yang dilakukan.
Mau tidak mau kan sekarang ini potretnya melalui survei ya.
Mungkin PDIP akan melakukan survei internal, Golkar juga akan melakukan survei internal.
Dan siapa yang akan mereka calonkan.
Jadi saya rasa peluang peluang Bobi Nasution untuk di Golkar juga sangat besar ya.
Anda melihatnya Bobi ini memang nama yang kemudian dimaui oleh pusatnya Golkar atau gimana sebenarnya?
Kalaupun memang dari lokalnya Sumatera Utara, dari Golkar sendiri menginginkan Musa Rajekshah sebenarnya.
Kalau kita melihat dari beberapa statement ya.
Seperti misalnya Mutia Hafid pernah mengatakan bahwa yang menentukan itu adalah pusat.
Kemudian Pak Erlangga mengatakan sudah memberikan tugas.
Saya rasa keinginan elit nasional lebih mengarah.
Kalau lihat dari statement statement politik mereka ya.
Lebih mengarah ke Bobi Nasution ya.
Daripada Pak Musara Jeksa.
Dinamika yang perlu diuji kembali gitu ya.
Tapi saya rasa keinginan elit nasional mau tidak mau ke Bobi Nasution itu cukup besar dari Golkar.
Oke, jadi bisa dikatakan nama Bobby ini.
Merupakan keinginan dari elit Golkar pusat begitu ya.
Walaupun kan kita tahu ada banyak sekali kader Partai Golkar yang mumpuni begitu di Sumatera Utara.
Pak Jarod, saya kan melihat dulu begitu 2018 ya kalau tidak salah ya.
Anda juga sempat bertarung di Pilgub Sumatera Utara.
Jadi sebenarnya apa sih tantangan di Sumatera Utara ini yang memang harus dimiliki oleh calon pemimpin nantinya Sumatera Utara?
Yang mendesak ya korupsi.
Korupsi di tingkat birokrasi gitu ya.
Itu yang harus di minimalisir.
Dan kemudian sumber-sumber daya alam luar biasa.
Tapi tidak dikelola secara maksimal.
Tapi begini, Mbak Adis ya.
Itu selalu mengutamakan kader internal.
Karena fungsi utama dari partai politik itu adalah mendidik mengkader.
Dan menugaskan, memberikan penugasan pada kader-kader internal yang terbaik, yang cakap, yang dianggap mampu untuk mengatasi persoalan-persoalan di daerah.
Yang DNA PDI Perjuangan itu selalu mengarus utamakan kepentingan rakyat.
Bukan sekedar kepentingan elit.
Itu yang diambil oleh PDI Perjuangan.
Di dalam menentukan siapa kandidat yang nanti akan diusung oleh PD Perjuangan.
Karena PDI Perjuangan selalu ya membangun struktur.
Kita harus melakukan satu perjuangan dengan terstruktur.
Dan itu didapatkan dari suara-suara aspirasi dan harapan rakyat Sumatera Utara.
Sehingga di dalam pemilihan kepala daerah bukan hanya kita berusaha untuk memenangkan calon yang kita usung.
Tetapi kita lebih daripada itu harus memastikan bahwa calon terpilih itu mampu untuk mengatasi berbagai macam persoalan-persoalan.
Maka di PDI Perjuangan selalu calon-calon bakal calon kepala daerah itu akan digembleng di sekolah partai. Oke.
Jadi ini prosesnya masih cukup panjang.
Dan ingat, di Sumatera Utara kader PDI Perjuangan yang mumpuni cukup banyak.
Jadi tidak bisa dinafikan hanya dua nama ini.
Ini masih sangat cair dan ke depan.
Kita akan bisa melihat bagaimana peta dan bagaimana harapan kepentingan rakyat Sumatera Utara.
Jangan sampai dikalahkan oleh kepentingan elit lokal.
Demi ambisi-ambisi kekuasaan, demi ambisi-ambisi pribadi kepentingan golongan.
Tetapi mari kita dengarkan keinginan, harapan, dan kepentingan rakyat Sumatera Utara ya.
Yang betul-betul sekarang ini membutuhkan.
Memerlukan satu pemimpin yang berani, yang tegas, yang berintegritas, yang bersih.
Untuk bisa membangun dan membawa Sumatera Utara jauh lebih maju dan lebih sejahtera lagi.
Itu harapan kita bersama.
Anda sepakat begitu Pak Indra dengan tantangan yang memang seharusnya dimiliki oleh calon pemimpin Sumatera Utara nanti ke depannya?
Salah satunya adalah soal pemberantasan korupsi.
Kan kita tahu ya, kepala daerah di wilayah Sumatera Utara ini banyak juga nih yang mampir ke KPK.
Satu, memang betul apa yang dikatakan Mas Jarod tadi ya.
Tantangan utama bagi pemimpin ke depan di Sumatera Utara ini juga harapan saya lah ya sebagai warga Sumatera Utara juga ya.
Persoalan korupsi ini menjadi apa namanya ya, menjadi tantangan paling besar ya.
Bagaimanapun itu membuat persoalan persoalan pembangunan menjadi bermasalah ya.
Misalnya kayak persoalan infrastruktur dan lain sebagainya.
Nah, tentunya kita perlu ke depan ini harapan juga ya.
Pemimpin yang memang punya integritas yang baik ya untuk maju.
Ya, tentunya keinginan-keinginan itu, korupsi ini gimana ya, kadang-kadang menjadi problem yang besar ya.
Sehingga kita harus mencari pemimpin yang betul betul punya integritas, pemimpin yang betul betul bersih.
Nah, calon calon pemimpin yang kita sebut sebut ke depan ini kan saya rasa perlu diperhitungkan ya.
Pak Edi selama menjabat 5 tahun itu mulus-mulus saja tanpa ada apa namanya mungkin pemeriksaan.
Responnya positif dari warga Sumut?
Ya, Bobi Nasution juga sekarang masih menjabat ya tanpa ada masalah ya.
Kemudian ada gebrakan-gebrakan lah dari beliau misalnya terkait dengan pungli dan lain sebagainya.
Pak Musa Rajeksa juga sebagai wakil gubernur juga menjalani dengan baik.
Dan memang kita cukup ketahui DNA politiknya PDIP memang kader terlebih dahulu ya.
Tapi kan politik ini sangat dinamis sekali ya.
PDIP biasanya kan akan mengeluarkan nama nama ini dari last last minute ya.
Dengan dari pengalaman Mas Jarod yang lalu ya.
Pasti ada perhitungan perhitungan siapa yang akan dikeluarkan.
Siapa yang akan dinaikkan menjadi calon dari PDIP dan lain sebagainya.
Itu memang tantangan paling besar saya rasa selain korupsi yang harus dihadapi.
Juga pembangunan infrastruktur ya.
Ada 33 kabupaten kota di Sumatera Utara ini.
Dan yang menjadi tantangan kan tidak hanya persoalan fisik ya.
Tapi juga persoalan sumber daya manusia yang terkadang ini cukup abai di Sumatera Utara ya.
Ada beragam suku, ada beragam agama di sini.
Jangan sampai ini menjadi potensi potensi konflik ke depannya ketika misalnya ketika ada pemimpin yang muncul dari proses pilkada ini.
Bagaimana pemimpin-pemimpin itu misalnya bisa merangkul dan lain sebagainya.
Selama ini kan Sumatera Utara sangat harmonis ya, tanpa ada kisru-kisru soal konflik etnik, agama, dan lain sebagainya.
Tapi jangan pula ini tantangan sebenarnya, tantangan dari penguatan sumber daya dan keharmonisan di Sumatera Utara.
Dari masalah KPK, masalah korupsi, masalah infrastruktur, dan lain sebagainya.
Wadis, singkat saja ini Bang Indra ya.
Pemimpin ke depan di Sumatera Utara itu mampu tidak merubah image dan praktek.
Sumatera Utara itu sering diplesetkan dari semua urusan mesti uang tunai.
Itu di kalangan rakyat seperti itu. Ya, Sumut.
Semua urusan mesti uang tunai. Uang tunai.
Maka pemimpin ke depan itu harus bisa merubah.
Sumut itu semua urusan mudah dan transparan.
Sehingga tidak ada korupsi di situ.
Itu tantangan yang kalau menurut saya tidak ringan di Sumatera Utara.
Maka butuh nyali, butuh kebenaran.
Untuk bisa mewujudkan tata kelola pemerintahan yang bersih dan dipercaya oleh rakyat.
Bagaimanapun juga, kepala daerah adalah pemimpin birokrasi.
Dan kalau kita akan melakukan perubahan, yang paling cepat, yang paling tepat adalah perubahan dari atas.
Dari kepalanya dulu, dari kepala daerahnya dulu.
Karena sampai saat ini banyak sekali ya, hampir setiap tahun kepala daerah di Sumatera Utara terjerat kasus korupsi.
Dan itu menjadi PR tersendiri dan PR besar terutama untuk kepala daerah pastinya ya.
Dan satu juga yang kemudian.
Kekhawatiran ini belum mulai begitu sebenarnya pertarungan sengit di Sumatera Utara.
Tapi tampaknya sudah ada underline jangan sampai ada intervensi kekuasaan, Pak Indra.
Anda melihatnya bagaimana ini?
Ini tadi imbas dari pilpres ya.
Pilpres yang lalu yang menurut beberapa.
Kita bisa melihatlah bagaimana pilpres itu terlaksana ya.
Dan ada yang menarik adalah dissenting opinion dari beberapa hakim MK itu.
Nah, itu menjadi catatan penting ya bagi penyelenggara pemilu ya.
Bagi penyelenggara pemilu seperti KPU dan Bawaslu.
Dissenting opinion itulah yang harusnya menjadi pijakan bagi KPU dan Bawaslu.
Untuk menyoroti pilkada pilkada yang.
Yang calon calon pemimpinnya.
Berada dalam dukungan lingkaran kekuasaan ya.
Nah, integritas pemilu itu kan salah satunya adalah tugas dari KPU ya.
Apa yang diwanti-wantikan oleh Mas Jarod tadi terkait dengan abuse of power.
Saya rasa dengan adanya Bobi Nasution di sini.
Pertarungan politiknya akan mengarah.
Mata nasional akan mengarah ke Sumatera Utara.
Dengan asumsinya ada intervensi kekuasaan.
Makanya semakin banyak sorotan.
Untuk melakukan abuse of power itu sebenarnya.
Tapi kan integritas penyelenggara pemilu ini yang harus di.
Baik saya akademisi maupun Mas Jarod sebagai fungsional partai.
Kadang-kadang kan pemainnya ini juga agak susah ya.
Dan Bawaslu itu harusnya mempunyai.
Tapi jangan sampai ini tidak terawasi.
Media juga semakin mengarah ke Sumatera Utara.
Pertarungan politik juga ada bagian dari kekuasaan misalnya.
Harusnya itu semakin mengecil ya.
Dan permainan juga akan semakin lebih.
Bagaimana pengawasan pengawasan itu harusnya dilakukan.
Oleh Kompas TV dan kawan kawan media lain.
Memberitakan apabila terjadi penyelewengan penyelewengan kekuasaan.
Oke, jangan sampai kemudian ada penyaluran beras yang dadakan begitu ya.
Nah, itu yang kemudian kita kawal bersama pastinya ya.
Nah, beras ini kan salah satu elemen saja ya.
Banyak teknik dalam meraih suara.
Oke, kita harapkan tentu saja penyelenggaraan pilkada.
Dari kepala daerahnya dulu harus bersih.
Sehingga nantinya tata kelolanya juga bisa bersih.
Pengamat politik dari Universitas Sumatera Utara.
Kemudian juga ada Ketua DPP dari PDI Perjuangan.